Calon presiden akan berlangsung Minggu malam di Golden Ballrooms Hotel Sultan, Jakarta.
Masyarakat diharapkan dapat menanti kejutan-kejutan yang dihadirkan dalam debat Capres kali ini.
Komisioner KPU Wahyu Setiawan mengatakan pada debat Capres kedua ini.
Format dan mekanismenya memungkinkan masing-masing kandidat untuk tampil lebih rileks.
Original dan natural dalam mengungkapkan gagasan dan pemikiran besar menyangkut visi, misi, dan programnya.
Dalam sesi keempat debat kali ini terdapat debat eksploratif.
Di mana setiap kandidat diminta memberikan tanggapan terhadap tayangan video pendek sesuai dengan tema yang diusung.
Setelah itu, kandidat lain akan menanggapi penjelasan kandidat sebelumnya.
Wahyu Setiawan menambahkan pada segmen kelima ada debat inspiratif.
Yang memberikan kesempatan kepada para kandidat untuk saling bertanya dan menanggapi terkait tema yang diberikan.
Serta dalam segmen ke-6 merupakan pernyataan penutup.
Dari masing-masing kandidat. Peran moderator dalam format dan mekanisme debat kedua akan kita perluas. Jadi peran moderator cukup strategis untuk mengatur lalu lintas debat antar kandidat. Sehingga kita beri